Wakil Presiden terpilih yang juga Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka
Menanggapi pernyataan pimpinan PDIP yang menyebut dirinya dan Presiden Jokowi
Bukan lagi bagian dari partai.
Gibran mengaku tak mempermasalahkan hal itu.
Namun ia juga belum memutuskan apakah akan berpindah partai politik.
Gibran menegaskan tidak ada masalah dengan pernyataan pimpinan PDIP tersebut.
Bahkan jika dirinya dipecat pun, ia tidak akan mempersoalkannya.
Terkait apakah dirinya dan Jokowi akan pindah partai politik,
Gibran menyatakan belum berpikir ke arah sana.
PDIP menyatakan bahwa Pak Jokowi dan Mas Gibran bukan lagi bagian dari partai, Mas.
Itu ada partai yang baru mungkin ya untuk berat-berat.
Belum ada pembahasan ke situ ya.
Tapi tanggapan Mas Gibran bahwa ini kan semacam kayak dipecat dari partai gitu. Hmm?
Sempat ada rasa kecewa gitu mungkin, Mas?
Nggak apa-apa, dipecat ya nggak apa-apa.